Ele ele, ieu teh babaturanna Raden Kian Santang. Astagfirullahaladzim. Kirain teh bukan orang.
Sanes jelema. Aduh, aduh, aduh, ngaledek, ngaledek. Urang teh bener nanyakeun Raden Kian Santang ka mana?
Asa terkenal pisan. Asa paham kamu mah. Di mana Raden Kian?
Semua yang hadir di sini.
Kalian sudah melewati.
Ujian fisik hari kemarin.
Dan pada hari ini.
Ujian pertarungan terakhir.
Dan barang siapa
Yang tidak dapat memenangkan pertarungan sama sekali.
Maka akan dianggap.

Apakah ini? Apakah Pajajaran akan sirna?
Berilah hamba kekuatan.
Untuk menghadapi semua permasalahan itu.
Jika kau melintasi Pajajaran.
Atau bertemu Prabu Siliwangi.
Tolong ingatkan dia untuk memikirkan rakyatnya.
Jika kelak nanti aku bertemu dengan Prabu Siliwangi.
Akan aku sampaikan.
Pesan kali ini.
Tadi kamu sudah mengalah.
Tapi apakah boleh aku tahu?
Seharusnya tadi pukulanmu masuk.
Tetapi kamu membatalkannya.
Matamu benar-benar jeli.
Sampai kau tahu bahwa aku membatalkan seranganku tadi.
Terima kasih, Yoda.
Tapi kenapa kamu mengalah?
Tadi malam aku melihatmu berdoa.
Dan doa itu.
Sangat menyentuh hatiku.
Sehingga aku ingin membantu.
Semampu yang kubisa.
Kabulkanlah doa hamba ini ya Allah.
Jadikanlah hamba menjadi prajurit Japura ya Allah.
Secepatnya ya Allah.
Hanya ini satu-satunya cara.
Hamba bisa bertemu dengan ibunda hamba ya Allah.
Terima kasih, Odang.
Aku ingin sekali bertemu dengan ibundaku.
Niatmu untuk mencari keberadaan ibumu.
Sangat menyentuh hatiku.
Aku hanya bisa membantu sebisaku.
Kamu kira kamu sudah jagoan dengan masuk ke dalam sini?
Gandana.
Kalian jangan berkelahi.
Jangan mencari masalah.
Kita semua tidak akan menjadi prajurit.
Orang itu namanya Gandana.
Dia adalah sepupuku.
Kami memang sering berkelahi.
Tidak cocok denganmu.
Berani-beraninya kamu ikut campur urusanku dengan Oda.
Lihat saja nanti, aku juga akan membuat perhitungan denganmu.
Sabar. Ele ele ieu teh babaturan.
Raden Kian Santang.
Kirain teh bukan orang.
Alah, alah, alah, ngaledek, ngaledek.
Urang teh.
Bener nanyakeun Raden Kian Santang ka mana?
Asa terkenal pisan. Asa paham.
Mana Raden Kian.